Perawat menjadi bagian penting dalam penanganan pasien COVID-19.
Mereka bekerja begitu dekat dengan pasien.
Tak sedikit kekhawatiran muncul ketika bertugas.
Seperti yang disampaikan oleh perawat Rumah Sakit Persahabatan Wita Tamala pada 13 Maret lalu.
Wita yang menjadi perawat di ruangan isolasi bagi pasien.
Sempat merasa takut saat harus berhadapan dengan pasien COVID-19.
Namun, rasa takut itu hilang dan berganti menjadi tenang setelah menggunakan alat pelindung diri.
Meski pakaian pelindungnya itu sangatlah tak nyaman.
Pakai baju Asroni itu ya panas banget.
Di ruang isolasi itu panas banget.
Saya aja keluar dari ruang isolasi itu baju saya basah semua.
Udah kayak mandi kering.
Berat sih enggak.
Yang berat cuma sepatunya aja.
Ngelangkah kan berat.
Wita selalu bertemu dan menanyakan kondisi pasien.
Tak jarang, ia pun kerap menjadi tempat curhat.
Curhat, iya emang kita saling curhatan berdua sama pasiennya.
Kan lebih dekat gitu dari pasiennya gitu.
Ya tentang dia jalan-jalan, misalnya dia jalan-jalan ke Eropa gitu-gitu.
Terus dia ketemu orang-orang gimana di sana gitu.
Meski harus berhadapan dengan pasien COVID-19, keluarga Wita bisa memakluminya.
Walau begitu, ia selalu membersihkan diri usai berhadapan dengan pasien.
Tak hanya itu, kesehatan pun selalu ia jaga.